Pemain dompet digital berlomba memanjakan konsumen dengan program uang tunai kembali atau cashback.
Yang seakan tiada berakhir.
Istilah bakar uang disebut sebagai cara para pemain untuk memenangkan hati pasar.
Dan menggaet konsumen yang belum terjangkau literasi keuangan.
GoPay, OVO, dan Dana berkompetisi merebut atensi konsumen melalui insentif yang mereka berikan.
Setiap kali konsumen menggunakan dompet digital di mitra-mitra yang bekerja sama.
Bakar uang istilahnya.
Ini adalah salah satu strategi bisnis memenangkan pasar.
Untuk mengajak konsumen mengubah kebiasaan dari bertransaksi tunai ke transaksi non tunai.
Ovo mengatakan untuk membangun kepercayaan pelanggan dibutuhkan waktu bertahun-tahun dan investasi yang besar. Indonesia.
Di Asia Tenggara, transaksi tunai masih mendominasi.
Dan pemberian insentif dianggap bisa mengubahnya, termasuk di Indonesia. If you want to become a cash, that requires process. Nah, one of the process how to convince customer to start believing, to start using a cashless.
Product is through incentive. So that's one of the process that we think is required to make sure that people are start using a cashless.
Sementara itu, CEO dompet digital milik Gojek, GoPay, mengatakan strategi bakar uang.
Tidak hanya bertujuan memberikan insentif kepada pengguna atau pelanggan.
Kehadiran dompet digital diharapkan tidak dipandang sebagai ancaman.
Bagi industri keuangan konvensional seperti perbankan karena justru membantu inklusi keuangan.
Nikki, Burn is not just a hatchback in mall.
saya pikir ini tentang bagaimana kita bisa mendapatkan akses konsumen
dan ya harusnya
Last mile consumers access. And yes, should it end?

Everybody, as long as the burn
At the right place, at the right time, for the right people, I think it's okay.
Pemain baru di kancah dompet digital, Dana terbilang cepat mencuri hati konsumen.
Lagi-lagi melalui program cashback.
CEO Dana Vincent Henry mengatakan mengajak masyarakat beralih ke transaksi non-tunai bukan perkara murah dan mudah.
It's really about education.
Because converting people to a new
Finance technology. It's not.
It's not.
Either takes time, takes effort, takes mindset, and I'm telling
You, it's not easy to convert people.
Konsumen memang diuntungkan dengan kemudahan transaksi non-tunai dan harga yang lebih terjangkau.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.